Wisata alam Bukit Betung atau lebih dikenal dengan nama Phat Hin San.
Berlokasi di Sungai Liat, 34 km dari Kota Pangkal Pinang.
Atau sekitar 1 jam berkendara mobil.
Bukit ini merupakan lokasi sembahyang bagi umat Buddha.
Tak heran, mengingat keturunan Cina di Provinsi Bangka Belitung terhitung cukup banyak.
Berdasarkan cerita pendahulu, nenek moyang mereka datang ke tanah air sebagai pedagang.
Dan kemudian tinggal menetap di pulau ini.
Bukit Fathinsan sendiri sebenarnya ditemukan pada tahun 19.
Li Kuantan alias Astaman atau lebih dikenal sebagai Tai Fak Man merupakan penemu bukit ini.
Pada tahun 2006, bukit ini kemudian dibangun.
Semenjak itu, banyak orang-orang yang beribadah atau sekedar berkunjung wisata ke sini.
Cukup membayar uang sebesar Rp5.000, Anda bisa menyusuri bukit bebatuan granit.
Yang memiliki ketinggian hingga 150 meter di atas permukaan laut.
Di dalam bukit ini terdapat patung Buddha, Dewi Kwan Im, serta Gua Naga.
Gua ini dianggap cukup sakral.
Sehingga bagi pengunjung non-Buddha, diimbau untuk lebih berhati-hati dalam bertutur dan berperilaku di dalam gua ini.
Terdapat pula sebuah kolam di bawah mulut naga.
Di mana para pengunjung bisa melemparkan uang koin sebagai persembahan.
Ada yang percaya, apabila Anda berhasil melempar koin berjarak 2 kaki dari kolam dengan menghadap ke belakang,
Banget sih.
Keinginan Anda akan terkabul.
Mau menjadi artis. Oh, masuk.
Sebagai orang-orang beruntung.
Menyusur lebih ke atas bukit, Anda bisa menyaksikan pemandangan seluruh kota Sungailiat.
Tampak pula Selat Karimata yang terhampar luas di utara Pulau Bangka.